Siapa yang kuasa pemohon?
Dari belakang situ nggak apa-apa, silakan kalau.
Oh, mau turun ke belakang.
Kalau enggak saya minta untuk berdiri soalnya.
Menyampaikan. Kalau Manu silakan kalau mau gantian.
Nanti kalau proses penggantian lama, nanti ada jeda waktu malah lama.
Nggak usah anu lah, nggak usah seluruhnya, nanti jeda waktunya lama.
Yang baca supaya nanti berdiri.

Oh, jadi kadang jadi pihak terkait, kadang jadi pemohon gitu. Oh.
Wah, ini honornya banyak itu kalau gitu.
Ya, tapi pergerakan-pergerakannya cepat ya.
Ya, selamat atas panen rayanya.
Kami sampaikan pokok-pokoknya saja. Kami.
Oke, berdiri ya Pak Subani.
Ya.
Kan?
Kewenangan konstitusi tidak perlu saya bacakan.
Kewenangannya berwenang, gitu aja kesimpulannya.
Oke, oleh karena itu mahkamah berwenang.
Gimana? Waktunya juga masih.
Anda mengajukan permohonan kapan?
Pukul 22.
Kedudukan hukum mempunyai kedudukan hukum.
Karena diajukan oleh Partai PKB.
Ada surat persetujuan dari DPP PKB untuk menjadi pemohon dalam.
Persetujuannya pada kapan surat apa itu?
Ya, nanti kalau nggak hafal nanti dikurangi loh.
Ada.
Oh, saya aja langsung ketemu kok.
Surat persetujuan DPP Partai PKB nomor 26401, tanggalnya 21 Maret 2024, ya kan?
Itu harus hafal kayak begitu-begitu, tolong ini teman-teman dari kuasa hukum ya.
Jadi ini ada persetujuan untuk perorangan.
Kemudian pihak terkaitnya kan berarti internal kan ini?
Ada pihak terkait internal dari PKB?
Nggak ada yang pihak terkait ya.
Jadi perselisihan internal PKB, tapi.
Pihak terkaitnya. Oke, silahkan.
Yang dipersoalkan itu pokok permohonannya di mana?
DPRD Kabupaten DIY Dapil 3.
Perolehan suara yang diperoleh pemohon berapa?
Ini kan yang mengajukan permohonan Pak Agusten Yopi kan?
Kenyataannya ditetapkan oleh KPU berapa?
Senyatanya itu yang ditetapkan oleh KPU berapa?
Jadi Anda mengatakan semestinya memperoleh suara
Tapi di dalam posita Anda mengatakan ditetapkan KPU.
Coba dibaca tentang itu.
Itu.
Yang mempunyai hak pilih berapa situ?
Nanti anu ya, termohon di anu ya.
Di situ dapil di situ yang mempunyai hak pilih berapa.
Kemudian rincian perolehan suaranya berapa.
Pemohon ini Agustin Yupi dapat berapa?
Suara yang benar dapat berapa?
Kemudian dia mempersoalkan
Maka perselisihannya dengan siapa juga nggak jelas ini.
Ya, berdasarkan seluruh uraian dan
Atas, pemohon mohon kepada Mahkamah Konstitusi.
Saya mengabulkan permohonan pemohon untuk seluruhnya.
Membatalkan keputusan Komisi Pemilihan Umum nomor. Nggih.
menetapkan hasil perolehan suara yang benar
menurut pemohon untuk penyelenggaraan suara yang tidak dikeputikan adalah
Anehnya itu begini, ini pemohon perseorangan.
Yang diminta adalah perolehan suara partai politik.
Di DIY itu berapa sih dari PKB calonnya?
Enggak tahu. Nanti termohon ya, dianukan ya.
Berarti kalau begini seolah olah permohonan perseorangan.
Tapi mengajukan permohonan menggugat perolehan suara partai lain.
Padahal sebetulnya kalau perseorangan.
Itu yang dipersoalkan adalah persoalan konflik internal.
Antar anggota partai politik itu.
Ya, ini jadi permohonannya.
Kayak begitu kondisinya ya.
Nanti direaksi oleh termohon.
Kenapa kok bisa suaranya hilang dan sebagainya.
Tapi hanya di sini pemohon.
Membuat kesalahan hasil penghitungan suara termohon.
Termohon mengasahkan suara nokennya.
Prof Ini mungkin ada.
Enggak ada ya? Cukup.
Ada lagi yang akan disampaikan?
Ini reaksi dari termohon sangat penting untuk mempersoalkan ini ya.
Ini yang sudah dipersoalkan, tapi ini hanya mengatakan bahwa termohon yang salah ini.
Baik, kalau cukup kemudian saya akan mengesahkan alat bukti.
Saudara mengajukan bukti P1 sampai dengan P3.
P1 sampai dengan P3 itu apa? P1-nya apa?
Putusan KPU 306 itu.
Loh lah iya.

Daftar alat buktinya coba dibaca supaya nanti KPU termohon juga bisa tahu.
P1 berupa apa? SK KPU, biasanya SK KPU.
Ini sambil diuji, saya guru besar loh, nguji Anda loh.
Ini tiga orangnya berguru besar semua ini.
Enggak anu, tapi Anda lampirkan ya.
Ya sudahlah, dianggap lulus separuh.
Baik, terima kasih pemohon.
106. Sekarang mohon 163, perkara 163.
Buka-bukanya anu ya, agak susah ya karena nggak ada mejanya ya.
Atau geser lah, geser ya gantian lah, gantian.
Itu tasnya besar-besar gitu, isinya duit itu mesti itu.
Saya Rahmat Ibrahim. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.